Jadi sebetulnya ini gudang untuk penyimpanan munisi-munisi yang akan didisposal.
Jadi memang ini cukup riskan untuk mengelola gudang seperti ini.
Tapi secara persyaratan penyimpanan barang berbahayanya.
Kita bersyukur bahwa sampai dengan saat ini.
Walaupun sekitar 150 ribu munisi yang ada dalam gudang itu.
Sampai dengan sekarang tidak ada korban.
Namun kita cara penyimpanannya akan kita evaluasi kembali.
Kondisi terkini, Pak, bagaimana, Pak? Ya? Kondisi terkini sekarang di TKP?
Ya rusak, sudah rusak semua, hancur ya.
Jauh, aman, jadi itu memang terpisah.
Makanya ini yang sekarang pun kita akan mencoba membuat jenis-jenis munisinya kita pilah-pilah lagi.
Tadinya kan disatukan nih yang mau didisposal.
Jadi karena memang berbagai macam jenis, ya kita akan evaluasi, nanti kita coba jenis-jenisnya kita pilah-pilah lagi.
Jadi yang lain memang kita sudah desain supaya kalau ini ada apa-apa ini nggak kena.
Kelayakan gudang pelurunya itu sebenarnya seperti apa sih, Pak?
Itu isinya amunisi apa sih?
Munisi untuk ini, munisi untuk didisposal, dikumpulkan di situ semua.
Gitu. Jadi.
Karena memang riskan.
Proses disposal kan cukup panjang.
Kami kan dicek lagi, benar nggak dikembalikan segitu.
Nanti kita lapor Mabes TNI, Kemhan, itu juga mungkin salah satu yang akan kita evakuasi.
Pak, kelayakan gudangnya seperti apa sih, Pak?
Makanya gudangnya kan baik, aman ya.
Tapi karena berbagai jenis ini kan punya resiko masing-masing.
Ada yang munisi yang mungkin meledaknya karena mesiu biasa.
Ada yang mungkin ada pakai infrared, mungkin karena pengaruh dengan cahaya atau segala macam.
Itu gudangnya dibangun tahun berapa, Pak?
Ini dari 97. Ya. Jadi sebenarnya masih cukup layak.
Kalau treatment untuk barang kadaluarsa atau amunisi yang kadaluarsa kan itu karena expired ya Pak ya? Ada treatment khususnya nggak sih Pak?
Sebenarnya ya ada pasti treatment khusus untuk yang ini munisi.
Karena munisi ini kan karena kita kan waktu mau.
Menggunakan itu sudah disiapkan, dibuka dari packnya.
Selama perjalanannya tidak digunakan.
Berarti kan sudah tidak ini tidak layak, setelah dicek tidak layak lagi gitu setelah sekian tahun.
Nah, inilah yang kita akan rencana disposal.
Prosedurnya itu tadi yang ditanyakan.
Kita perlu cek lagi, betul nggak jumlah sekian, betul nggak kondisinya sudah harus didisposal.
Pak, memangnya rencana disposalnya itu awalnya kapan, Pak?
Kita terakhir harusnya memutuskan setelah Lebaran nih mau didisposal.
Mungkin bisa dijelaskan proses disposal itu kayak apa sih Pak? Maksudnya